Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update menanggapi laporan transaksi mencurigakan senilai 300 triliun rupiah di lingkungan Kementerian Keuangan.
Pada Sabtu siang, Menteri Keuangan Sri Mulyani dalam konferensi persnya bersama Menko Polhukam Mahfud MD menyebut dirinya belum mendapatkan laporan soal aliran dana 300 triliun tersebut.
Sri Mulyani berharap agar Kepala PPATK Ivan Yustiavandana bisa membuka informasi tersebut kepada publik.
Sampai siang hari ini saya tidak mendapatkan informasi 300 triliun itu ngitungnya dari mana, transaksinya apa saja, siapa yang terlibat.
Saya tanyakan kepada Pak Ivan, Pak Ivan 300 triliun itu seperti apa?
Mbok ya disampaikan aja secara jelas kepada media. Siapa-siapa yang terlibat, pohon transaksinya seperti apa, dan apakah informasi itu bisa di-share ke publik.
Apakah informasi itu menjadi
Bukti hukum monggo, makin detail makin bagus.
Sementara itu terkait kasus Rafael Alun Trisambodo, Menko Polhukam Mahfud MD menyebut berdasarkan investigasi intelijen keuangan,
Dari laporan kekayaan sebesar 56 miliar rupiah yang dilaporkan, diduga ada jumlah transaksi sebesar 500 miliar rupiah yang terkait dengan RAT.
Semua transaksinya itu.
Itu ada 500 miliar yang terkait dengan dia.
Itu yang dilaporkan 56, yang tidak terlaporkan tetapi diduga menurut intelijen keuangan, ini ya, bukan bukti hukum ya.
Tapi aneh.
Masa orang gajinya sekian ini lalu punya perusahaan-perusahaan yang mungkin tidak beroperasi tapi uangnya banyak.